Lex, gue udah perlu sama lo.
Lo cepetan ke sini, ke bengkel gua.
Aku akan segera ke sana.
Saya mau pamit dulu.
Soalnya ada urusan.
Kok lo udah mau pergi aja sih?
Oh, gue tau pasti lo kesel ya.
Atau nggak betah.
Ya, aku tahu sih kamu lebih perhatian sama murid-murid kamu.
Karena mereka cewek-cewek ya, Kak.
Jangan marah dong.
Jangan marah ya.
Aku cuma pengen perkembangannya doang.
Sekarang mau nganterin kamu tuh nyebelin banget ya emang ya.
Yaudah biar.
Sebel gimana caranya?
Serius, aku cuma pengen lihat perkembangannya doang.
Tapi aku gak mau jadi lihat demi kamu.
Oke, aku gak jadi ke sana.
Aku demi kamu.
Sini dulu.
Dengan Pak Chandra?
Iya, dengan saya sendiri.
Pak, saya dari perusahaan percetakan.
Kalau surat undangan Bapak sudah siap.
Sudah bisa diambil.
Udah ya, Pak ya?
Oke Pak, terima kasih banyak ya.
Sayang, undangannya udah jadi.
Berarti kita ambil dulu, abis itu bawa ke sekolah, ya.
Gue udah tahu markasnya Kobar di mana.
Wah, hade pisan.
Kita sekarang ya.
Ah, pokoknya kita bikin kobar kabir.
Jangan bikin malu atuh.
Ini apa perang, perang, perang?
Lihat yang lebih muda.
Kasih contoh yang lebih bagus.
Konan, saya mah kesel.
Si Abah teh ya.
Sudah tidak utuh lagi.
Pasti diapa-apain.
Benar tah.
Lagian juga mereka yang sudah bikin kita emosi duluan.
Mereka jual, kita beli.
Om, tenang dulu, Om.
Ya kalau menurut saya sih.
Mendingan kita kumpulin teman teman dulu.
Kebetulan Chandra mau bantuin kita juga soalnya.
Gimana pun juga kita.
Lo harus hati-hati.
Aku lihat Raya dulu ya.
Om, kalau bisa sih ya.
Kita jangan mulai peperangan dulu.
Mendingan kita ke sana dengan secara damai aja.
Kan tujuan kita buat nolong Abah Raya.
Jadi kalau misalnya mereka.
Duluan, baru kita ladenin.
Nah, mudah-mudahan aja motornya Willy sama motornya Dado.
Dicuri sama mereka.
Kita bisa sekalian kan ngambil motor mereka.
Yang lebih muda lebih wise.
Pakai akal sehat.
Jangan perang, perang, perang.
Benar boy, benar. Setuju.
Walaupun kita sudah tidak muda, ya.
Tapi kita itu pestol pemuda stok lama.
Sama anak muda sama aja.
Bener, bener, bener.
Sama-sama belum punya istri.
Hamba minta tolong kepadamu ya Allah.
Tunjukkanlah keberadaan Abah di mana ya Allah.
Hamba benar-benar khawatir ya Allah.
Dengan keadaan abah yang
Yang tadi mana sekarang ya Allah?
Hamba sudah kehilangan Ambu, ya Allah.
Sekarang Ambu belum siap untuk kehilangan Abah juga.
Hanya kepadamu lah ya Allah.
Hamba memohon ya Allah.
Selamatkanlah Abah di mana pun Abah berada ya Allah.
Hamba benar-benar sayang pada Abah ya Allah.
Kasihanilah hambamu ini ya Allah.
Seharusnya kita jangan sampai kecolongan seperti ini.
Jangan sampai ada yang tahu tempat gue di sini.
Masalahnya si Boy itu ketua geng warrior, Bah.
Dan gue yakin ntar dia pasti balik lagi ke sini bawa.
Dan itu artinya kita harus pindah dari sini.
Bang Kobar kenapa?
Si Boy itu kan cuma ya bocah baru kemarin.
Masalahnya bukan itu, yo.
Gue bukannya takut sama si Boy atau anak gengnya.
Tapi gue khawatir kalau si Boy itu lapor polisi.
Terus polisi datang ke sini.
Dan polisi tahu kalau gua sebagai penadah.
Motor curian.
Gue bisa dipenjara lagi.
Terus kita harus pindah ke mana nih?
Gue akan hubungi si Alex.
Dia pasti punya banyak tempat.
Alex, menurut aku kamu tuh jangan mudah menyerah.
Kalau misalkan ditolak sama Reva, tembak Reva terus.
Pasti ya, aku yakin banget.
Satu peluru pasti ada yang nyantol di hatinya.
Kegagalan itu adalah kesuksesan yang terendah.
Kamu tahu nggak, Lex?
Waktu papinya Reva ini ngejar-ngejar aku nih ya.
Dia beberapa kali nembak aku, nembak aku.
Aku gak mau, gak mau, gak mau.
Kayaknya tuh ada sebelasan kali apa nembak.
Tapi gak pernah mau.
Tapi akhirnya benar tuh satu peluru ada yang nempel di hatinya aku.
Sampai aku mau nerima papinya Reva.
Padahal kamu tahu sendiri kan aku meninggalkan masa mudaku.
Dan aku masih muda nih sekarang.
Aku mau.
Menikah dengan papinya Reva.
Nah, memang cinta itu butuh perjuangan.
Kamu jangan mudah menyerah, oke?
Lex, gue ada perlu sama lo.
Lo cepetan ke sini, ke bengkel gua.
Aku akan segera ke sana.
Saya mau pamit dulu.
Soalnya ada urusan. Lex.
Kok lo udah mau pergi aja sih?
Oh, gue tau pasti lo kesel ya.
Atau gak betah gara-gara gue lama tinggalin lo sama tante-tante gitu.
Cuman ada urusan yang penting banget.
Kamu baik banget sih.
Kamu pegang-pegang aku seneng ya?
Aduh, ganteng banget sih. Oke.
Gue bisa beli sendiri.
Kecil buat gue.
Merem juga udah ada di depan mata gue.
Baunya aja udah enak banget nih ya Tuhan.
Aduh, kayaknya enak nih kalau gue habisin sendiri.
Udah gue mau lewat misi.
sigung aja cuman
Jadi kan kemarin Raya minta tolong sama aku.
Buat tanya ke Alex gitu kan.
Buat cari informasi soal abahnya. Dan aku tuh udah berhasil hubungi si Alex.
Tadi kan si Alex sempat datang ke rumah aku.
Tapi kayaknya dia agak-agak curiga deh sama aku.
Soalnya dia tetap bersikeras.
Yang mau kasih tahu tentang abahnya Raya.
Iyalah, dia tuh pasti curiga.
Eh, tenang dulu, tenang dulu.
Aku tuh pinter banget tau.
Tadi kan dia lagi asik ngobrol gitu kan.
Sama istri muda papi aku.
Terus ya udah deh, aku diam-diam.
Aku pindahin tuh GPS yang ada di motor aku.
Ke motornya dia. Jadi aku.
Aku sekarang bisa ngelacak motornya itu ada di mana.
Dia bawa motornya ke mana.
Jadi aku bisa tahu deh.